Di sana memang ada penyampaian bahwa penyedia pariwisata wajib menyiapkan jasa transportasi pariwisata.
Kalau saya maju gini, tuh kamu lebih bagus kamu press.
Tapi fullball juga memiliki aturan mainnya sendiri.
Oke, Pak Bayu, ini kan banyak ya kemudian warga negara asing yang diberhentikan ataupun ditilang oleh aparat kepolisian di Bali.
Namun tentu saja kegiatan ini bukan tanpa hambatan.
Dan kelompok 1 dan kelompok 2 ini tidak mengalami kenaikan sama sekali pada tahun ini, sehingga mereka mendapatkan hanya membayarkan 500.000 dan juga 1 juta.
Nah, dari situ kita mencoba membuat suatu terobosan, yaitu klinik terapung.